Selain koalisi partai politik, jalan menuju Pilpres 2024 juga diramaikan oleh munculnya kelompok masyarakat pendukung calon presiden 2024.
Di mana Rabu pagi kelompok masyarakat bernama Majelis Sang Presiden mendeklarasikan dukungannya untuk Anies Baswedan.
Sementara dukungan di sejumlah daerah juga diberikan kepada Ganjar Pranowo dan Sandiaga Uno menjadi calon presiden 2024.
Sempat terjadi cekcok dalam deklarasi tersebut akibat adanya beda pendapat soal keberadaan empat bendera tauhid yang terdapat di sisi kiri dan kanan panggung.
Deklarasi yang dihadiri ratusan orang itu terdiri dari mantan anggota FPI, HTI, dan mantan narapidana teroris.
Kelompok tersebut menilai Anies merupakan sosok yang dapat menjadi presiden karena mampu mewadahi aspirasi rakyat atas kinerjanya selama menjadi gubernur DKI Jakarta.
Dapat mengusung Bapak Anies Baswedan.
Ini partai yang sifatnya sejalan dan seiringan dengan wacana-wacana atau pemikiran-pemikiran Pak Anies untuk bangsa ini.
Jadi tanpa Pak Anies mendapatkan intervensi.
Sementara itu di Lampung, ribuan emak-emak yang tergabung dalam Mak Ganjar Provinsi Lampung mendeklarasikan mendukung Ganjar Pranowo sebagai capres 2024 mendatang.
Ganjar dianggap cerdas, peduli, dan mampu mengapresiasi kinerja dan menyerap aspirasi perempuan.
Di Sidoarjo, Jawa Timur, ratusan pelaku UMKM dan emak-emak mengikuti pelatihan pembuatan otak-otak dan strap masker yang diadakan oleh Gerbong Pecinta Sandi.
Kegiatan ini bertujuan untuk mendorong masyarakat untuk lebih kreatif dan memiliki penghasilan. Tim Liputan CNN Indonesia.